Lo kenal dokter Andrian Gautama?
Spesialis kedokteran jiwa.
Gak usah pura-pura lupa deh.
Gue tahu dari kecil lo udah jadi pasiennya.
Semua bukti di sini.
My Prince, bisa kita ngobrol sebentar?
Serius, gue yakin pasti lo tertarik banget.
Serius, gue gak tertarik.
Ngomong aja di sini.
Mau didengerin sama Pak Surya sama Pak Regar.
Gue yakin banget lo pasti gak mau didengerin.
Yuk ikut gue sekarang.
Misi, Pak.
Saya keluar dulu.
Kamu kerjakan sekarang.
Maaf, Ibu mau ketemu dengan Pak Alex?
Untuk urusan apa ya?
Karena sekarang Pak Alex mau meeting lewat konkol.
Jadi belum bisa diganggu dulu.
Oh iya, terima kasih ya.
Saya ada perlu.
Tapi nggak terlalu penting sih, Pak.
Jadi bisa nunggu kalau Bapak mau meeting dulu.
Saya masih ada waktu 10 menit lagi sebelum meeting.
Kalau Bu Nawang mau ketemu saya,
Jadi apa yang Bu Nawang.
Bicarakan dengan saya. Iya, Pak.
Saya mau bicara tentang Pak Raymond.
Kenapa dengan Pak Remon?
Saya ngerasa nggak enak sih, Pak.
Belakangan ini saya sering izin.
Bahkan jalan-jalan gitu aja sama.

Pak Alex ya. Seandainya.
Ini waktu yang tepat untuk mencari.
Tahu seperti apa kedekatan mereka.
Kalau saya boleh tahu, sebenarnya.
Apa maksud Pak Remon sering ajak
Ibu keluar sampai ibu.
Merasa gak nyaman kayak gini.
Saya sih bingung, Pak, saya nggak tahu kenapa.
Pak Remon pernah.
Bicarakan masalah ini ke Pak Alex.
Pak Raymond nggak pernah cerita apa-apa sama saya.
Pak Remon punya.
Perhatian lebih terhadap.
Saya jadi ngerasa gak enak.
Dan saya takut orang juga.
Jadi salah ngerti.
Kerja di sini, Pak.
Pak Alex tahu kan?
Kalau saya niatnya di sini tuh kerja.
Baik-baik, Pak, untuk nafkahin.
Kalau Bu Nawang nggak mau diajak pergi.
Bisa-bisa ini akan berpengaruh sama.
Kelangsungan perusahaan ini.
Aku harus yakinin Bu Nawang.
Untuk tetap mau diajak pergi sama Pak Remon.
Aku juga harus yakinkan Bu Nawang.
Supaya nggak jatuh cinta sama Pak Remon.
Saya bisa ngerti perasaan itu, Bu.
Kalau Bu Nawang belum bisa membuka hati Ibu.
Buat Pak Remon.
Itu hak ibu.
Tapi kalau untuk sekedar diajak makan siang,
Menurut saya kan nggak masalah ya, Bu.
Ya, di dalam dunia bisnis.
Kadang memang keadaannya seperti itu, Bu.
Biasalah untuk menjaga relasi.
Saya juga sering.
Diajak sama relasi wanita saya.
Untuk makan siang.
Jadi saya harap.
Bu Nawang juga nggak usah kaget.
Selama Pak Raymond tidak melakukan.
Hal-hal yang tidak sopan.
Sekedar untuk diajak jalan makan siang.
Kan gak apa-apa ya, Bu.
Pak Bos, sebenarnya kita ini mau ke mana sih?
Kok dari tadi muter muter muter muter.
Pak Bos nggak ngasih keputusan mau ke mana tujuannya.
Bisa nggak sih?
Kamu gak usah banyak nanya.
Kamu nggak tahu nih.
Saya lagi patah hati.
Cuman saya bingung aja ya.
Kok ada perempuan yang berani?
Menyakiti hati Pak Bos itu loh.
Apa nggak tahu apa?
Kalau Pak Bos itu siapa?
Kalau perempuan itu tahu Pak Bos siapa.
Pasti dia nyesel tujuh turunan.
Baru kali ini ngerasain patah hati.
Sudah, Pak Bos.
Jangan sedih gitu ah.
Kalau Pak Bos sedih.
Saya nanti ikut sedih juga loh.
Konon Pak Bos ya.
Itu suatu hal.
Yang sama-sama diawali dengan hal yang sama.
Ibu Nawang itu memang manis sekali.
Sejak awal saya ketemu di kantor Pak Alex.
Saya langsung jatuh hati sama dia.
Cinta saya bertepuk sebelah tangan.
Nyamuk aja saya tepuk dua tangan.
Ini lagi masa cinta saya bertepuk sebelah tangan.
Saya baru tahu.
Ternyata Pak Bos bisa galau juga.
Ini semua gara-gara Pak Alex.
Loh, Pak Bos.
Kok Pak Alex yang disalahin sih?
Ya, kalau saya nggak ada urusan sama dia.
Gak harus ke kantornya dia terus.
Saya kan gak ketemu sama Bu Nawang.
Saya harus ke kantor dia, ketemu Bu Nawang.
Sekarang saya jatuh cinta kan sama Bu Nawang.
Ini gara-gara dia semuanya ini.
Ya, benar juga sih, Pak Bos.
Sebentar ya, Bu.
Halo Pak Remon, selamat siang.
Saya segera datang ke sana.
Kamu juga tetap ikut untuk catat minutes of meetingnya.
Saya ada urusan penting dengan Pak Raymond sekarang.
Saya harus jalan sekarang ketemu Pak Remon.
Nanti kita lanjutkan lagi.
Kira-kira keperluan mendesaknya Pak Remon apa ya?
Jangan-jangan ini ada hubungannya lagi sama aku.
Kita tetap jadi wakil dan ketua acara pesta seni kampus, kan?
Gue sih enggak.
Lo kenal dokter Andrian Gautama?
Spesialis kedokteran jiwa.
Gak usah pura-pura lupa deh.
Dari kecil lo udah jadi pasiennya.
Semua bukti di sini.
semua udah jadi
selesai mulai ini
Yang jelas gue udah tahu kondisi lo saat ini kayak gimana.
Ini semua gak penting.
Gue masih punya file aslinya kok.
Gue bakal nurut sama lo.
Ini semua gak penting buat gue.
Itu semua sampah.
Oh ya, nggak penting.
Kalau misalnya gue sebar ke anak-anak kampus gimana?
Seorang pangeran yang terkenal.
Punya rahasia besar.
Kalau pangeran punya trauma masa kecil gara-gara disiksa sama ibu tirinya.